Komandan Korps Brimob Polri Irjen Polisi Anang Devandoko.
Menerima sertifikat kekayaan intelektual untuk 91 ciptaan dan karya di lingkungan Korps Brimob.
Oleh Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli di Depok pada Kamis 3 September 2020.

Masyarakat. Adapun 91 ciptaan dan karya Korps Brimob yang mendapatkan sertifikat kekayaan intelektual terdiri dari 46 item bentuk, arti, dan warga.

Satu lagu dan lirik Mars Brimob. Sekali lagi ini hari yang sangat bersejarah bagi Korpri Polri karena beliau-beliau semua.
Pak Winas, Pak Kirno, Pak Sepi, Pak Imam, Pak Ari Susano, Pak Sarip. Beliau yang membangun Brimob Penginap.

kepada dan korps brimob yang telah
Sementara itu di tempat yang sama, Menkumham Yasona Lauli berterima kasih kepada Korps Brimob.
Yang mendaftarkan 91 ciptaan dan karya di lingkungannya.
Karena dianggap menjadi salah satu institusi yang memiliki kesadaran tinggi untuk menghargai hasil ciptaan dan karya.
Kita selalu.
Kami secara resmi menyerahkan pencatatan ciptaan yang dilakukan oleh.
Dan Korps Brimob.
Ada 91 catatan ciptaan yang didaftarkan di Kekayaan Intelektual.
Dan hari ini kami secara resmi menyampaikan.
Ini adalah pertama sekali institusi lembaga negara yang gede seperti ini mendaftarkan ciptaannya.
Oleh karenanya saya sebagai Menteri Hukum dan HAM.
Sangat mengapresiasi ya, kesadaran hukum dari.
Korps Brimob mendaftarkan brevetnya, marsnya, pakaiannya, mobilnya, pataka dan lain-lain.
Perlu diketahui data dari Kemenkumham pada tahun 2019.
Hak cipta yang telah didaftarkan naik dari 12.000 menjadi lebih dari 42.000 hak cipta didaftarkan oleh masyarakat.
Kita.